Ramai sejumlah kader PDI Perjuangan memberi sinyal dukungannya terhadap Prabowo Subianto.
Padahal partainya bakal mencalonkan Ganjar Pranowo sebagai presiden.
Sikap kader PDI Perjuangan yang dinilai mendua ini pun direspon dengan dirilisnya baju garis-garis hitam putih.
Bagi pendukung Ganjar sebagai simbol dukungan yang tegak lurus.
Lalu apakah gimmick baju garis-garis ini mampu menertibkan kader partai berlambang banteng dalam dukungannya terhadap Ganjar?
Kita simak laporan khas redaksi.
Effendi Simbolon, dan terakhir Budiman Sudjatmiko, kader PDI Perjuangan yang menampilkan kedekatan dengan Prabowo Subianto.
Mereka menyatakan Prabowo mampu memimpin Indonesia setelah Jokowi.
Politikus Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Effendi Simbolon menyebut.
Sosok baca pres.
Partai Gerindra Prabowo Subianto memiliki kualitas sebagai nahkoda andal untuk memimpin Indonesia.
Ungkapan ini disampaikan Effendi Simbolon dalam acara Rakernas Marga Simbolon pada Jumat 7 Juli lalu.
Negara yang sangat besar ini, bangsa yang sangat besar ini.
Akan dinakodai oleh pemimpin yang punya sangat handal dan kecukupan kedewasaan.
Dalam tadi mewujudkan kerukunan.
Belum juga usai dengan kontroversi pernyataan Effendi Simbolon.
Kader PDI Perjuangan lainnya yakni Budiman Sujatmiko.
Melakukan pertemuan dengan Prabowo pada Selasa 18 Juli.
Usai pertemuan, Budiman Sujatmiko juga memuji sosok bakal capres Gerindra Prabowo Subianto.
Adapun Budiman menyampaikan kehadirannya untuk bertemu dengan Prabowo.
Bukan dalam kapasitas sebagai anggota partai.
Melainkan sebagai individu yang ingin mempersatukan kaum nasionalis.
Guna menghadapi tantangan geopolitik ke depan. Ya. Saya berharap Pak Prabowo sehat, teruskan tugas, ya, untuk teruskan tugas, dan saya ingin orang terang.
Indonesia layak untuk dapat orang terbaik, salah satunya Pak Prabowo. Sikap sejumlah kader PDI Perjuangan yang merapat ke Prabowo.
Akhirnya membuat gusar partai pengusung Ganjar Pranowo ini.
Ketua DPP PDIP.
Puan Maharani merespons dan mengungkapkan partainya akan memanggil Budiman untuk memberikan klarifikasi.
Yang saya pahami Mas Budiman itu PDI Perjuangan.
Jadi apakah kemudian nantinya yang bersangkutan akan datang untuk menceritakan pertemuannya?
Apakah nanti akan diundang untuk bisa menciptakan pertemuannya, belum tahu. Kita.
Tidak hanya membuat gusar PDI Perjuangan,
Bakal Capres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Pada Rabu merilis baju relawan pendukungnya dengan motif garis hitam putih.
Ganjar secara gamblang menyebut makna garis tegak lurus hitam putih.
Sebagai simbol bahwa dukungan harus jelas sekaligus tidak abu-abu.
Kami.
Apa hitam putih?
Kita bersikap pada sebuah keputusan yang sulit.
Hitam atau putih.
Saya yakin yang hadir di sini sudah memilih pada sikap itu.
Mudah-mudahan kita sama.
Meski sejauh ini sudah ada tiga bakal capres yang dideklarasikan partai politik,
Yakni Anies Baswedan, Ganjar Pranowo, dan Prabowo Subianto.
Presiden Joko Widodo menyebut.
Hingga saat ini koalisi.
Partai politik di tahun 2024 belum terbentuk.
Terlebih hingga saat ini,
Belum ada yang mengumumkan secara bulat mendukung pasangan capres-cawapres tertentu.
Tim Liputan CNN Indonesia.